Menanggapi imbauan Kementerian Kesehatan tentang kemungkinan masuknya virus corona yang menyebar dari Tiongkok.
Kantor Kesehatan Pelabuhan di Bandara Kuala Namu, Deli Serdang, Sumatera Utara kembali mengaktifkan alat pengukur suhu tubuh atau thermoscanner.
Adapun Bandara Juanda Sidoarjo memperketat pengawasan penumpang yang datang dari Tiongkok, Hong Kong, dan Singapura.
Ada dua instrumen thermoscanner yang dipasang di gerbang kedatangan internasional Bandara Kuala Namu.
Petugas akan melakukan tindakan kepada penumpang ketika thermoscanner mendeteksi suhu tubuh di atas 38 derajat Celcius.
Selain itu, petugas membagikan kartu kesehatan kepada setiap penumpang yang akan bepergian ke luar negeri.
Penumpang akan mengisi data dalam kartu tersebut dan memberikannya kepada petugas di terminal kedatangan bandara tujuan.
Yang sekarang ini ada pesawat yang transit dari Cina ke Thailand, ya, ke Bangkok atau.
penumpang yang diketahui memiliki suhu tubuh tinggi dan terindikasi terpapar virus corona atau sejenisnya akan langsung dikarantina di terminal kedatangan
Penumpang yang terindikasi bersuhu tubuh tinggi. Penumpang yang diketahui memiliki suhu tubuh tinggi dan terindikasi terpapar virus corona atau sejenisnya akan langsung dikarantina di ruang isolasi untuk dievakuasi ke RSUD Dr. Sutomo Surabaya. Kasus coronavirus di Cina, jadi KKP Surabaya di Bandara Juanda melakukan pengetatan lebih meningkatkan lagi.
Pengawasan terhadap orang-orang yang baru datang dari Cina. Virus corona yang menyebar dari Wuhan, Tiongkok dilaporkan menyebabkan 9 orang meninggal dan lebih dari 400 orang terpapar seperti diberitakan oleh cnnindonesia.com. Penyakit ini ditularkan melalui pernafasan dengan indikasi orang yang terinfeksi akan mengalami gejala demam tinggi, batuk, dan radang tenggorokan.